Terima kasih saudara Anda masih bersama kami di Kompas Pagi.
Wacana penambahan jumlah kementerian untuk pemerintahan Prabowo Gibran menguat.
Presiden Jokowi minta soal kabinet mendatang ditanyakan ke Prabowo.
Presiden Joko Widodo meminta agar isu formasi kabinet pemerintahan berikutnya.
Ditanyakan langsung kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Jawaban ini disampaikan Jokowi menanggapi wacana penambahan jumlah kementerian.
Di pemerintahan Prabowo Gibran.
Jokowi bilang tidak ada masukan soal penambahan kursi menteri ini.
Kabinet yang akan datang ditanyakan.
Dong kepada presiden, kepada.
Kepada presiden terpilih, tanyakan pada presiden terpilih. Yang menurut masukan dari Bapak, apakah memang diperlukan dan apakah yang sekarang memang kurang gitu, Pak? Oh, enggak. Terima kasih, Pak. Enggak tanya ke saya kok.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menjelaskan soal nomenklatur kementerian yang kabarnya akan ditambah.
Gibran bilang rencana tersebut masih dibahas, termasuk di dalamnya soal kementerian yang mengurusi makan siang gratis.
Ini akan menjadi prioritas terutama di
Distribusinya juga tidak mudah.
Ya, kita ingin program ini benar-benar bisa berjalan.
Karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful.
Benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti kok ya.
Sebelumnya, Saudara, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra
Habibur Rahman mendukung usul penambahan nomenklatur kementerian.
Menurut Habiburokhman, wajar jika nomenklatur kementerian ditambah dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Mengingat tantangan Indonesia semakin besar.
Wajar kalau kita perlu mengumpulkan banyak orang.
Berkumpul dalam pemerintahan sehingga menjadi besar.
Ya. Bang, tapi kan ada ketakutan hanya untuk akomodasi parpol-parpol lain supaya.
Ya, itulah kesalahan cara berpikir ya.
Dan nggak apa-apa jadi masukan bagi kami.
Jangan sampai hanya sekedar untuk mengakomodir kekuatan-kekuatan politik.
Masukan dari masyarakat kami terima, tapi itu tadi.
Kewenangan membentuk kabinet, formasinya seperti apa, jumlahnya berapa, secara substansi.
By apa namanya konstitusi itu ada di Pak Prabowo sebagai presiden elected.